Estimasi mungkin di 1,5 sampai 2,5 kali ya.
Ya apa ya, biasanya ya bunga, terus makan, coklat, sama ya apalah barang yang berkenang ya.
Kisaran 2 sampai 3 lah.
Mungkin perintilannya itu gue mau dinner kali ya, dinner.
Dinner di tempat yang romantis-romantis itu.
Biasanya kalau misalnya Valentine itu kita itu paling ngabisin waktu bareng-bareng di hari itu.
Kayak cuman bener-bener kita berdua, terus paling kita kayak makan siang bareng sama dinner sih yang paling lama waktunya gitu.
Budget ya biasanya dari 500-an sih, 500 ribuan ke atas.
Jadi tadi beberapa orang udah kasih pendapat berapa budget yang mereka keluarkan untuk pasangannya untuk merayakan Hari Kasih Sayang atau Hari Valentine's.
Sekarang nih saya mau ngajak Anda untuk cek langsung ke toko bunga, toko coklat, dan salah satu restoran di Jakarta.
Jadi kita bisa memperkirakan kira-kira seberapa dalam kita harus merogoh kocek untuk.
Mentreatment pasangan kita di hari kasih sayang atau hari Valentine's. Nah, untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.